Dibekukannya layanan ground handling maskapai Lion Air yang kebetulan beriringan dengan rencana pembekuan sejumlah rute penerbangan maskapai tersebut menimbulkan simpang siur informasi di publik.
Seperti apakah sebenarnya regulasi yang berlaku dan bagaimana fakta operasionalnya di lapangan?
Dan bagaimana sikap parlemen menanggapi sanksi Kementerian Perhubungan dan perlawanan Lion Air ini?
Kami akan mengulasnya malam hari ini dengan Gary Suyatman yang merupakan konsultan penerbangan independen.
Lalu ada Pak Bakri dari Komisi 5 DPR RI yang membidangi perhubungan.
selamat malam pak bakri
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Baik, kita tadi sudah lihat begitu laporan rekan saya yang ada di DPR, memang ada beberapa tanggapan dari Komisi.
Tapi Pak Bakri sendiri bagaimana tadi misalnya ketika menerima pihak Lion Air, paling tidak apa sih Pak Bakri setelah menerima Lion Air ini?
Jadi tadi tepat pada pukul 1 siang kita menerima pengaduan dari Lion Air, didatangi oleh beberapa teman-teman manajemennya.
Krunya, pilot maupun pramugarinya.
Jadi penuh tadi ruangan.
pemilu pemilu tadi ya
Begitu juga media juga penuh.
Jadi sebenarnya itu mereka itu mau datang lebih kurang sekitar 200 orang.
Sehingga tadi mungkin karena ruangan kecil sehingga dibatasi.
Nah, yang dapat kami sampaikan di situ bahwa tujuan mereka di sana tadi itu adalah menyampaikan aspirasi mereka.
Keluhan mereka terhadap perlakuan terhadap yang dirasakan oleh manajemen Lion Air terhadap Menteri Perhubungan.
Mereka berpikir bahwa ini ada anak tiri, anak kandung.
Sehingga mereka merasa terganggu.
Mereka menyebut ada anak tiri, anak kandung.
Ya, artinya saya menyimpulkan begitu.
Karena ada perbedaan.
Kalau perbedaan tentu kan ada yang kiri, ada kanan itu kan.
Mereka beranggapan bahwa ada perbedaan.
Untuk itulah makanya mereka menyampaikan seluruh unek-unek mereka semuanya tadi.
Dan mereka juga menjelaskan terjadinya kesalahan kesalahan itu, mereka juga menjawab.
Nah, untuk itulah makanya tadi kita pada sepakat di Komisi 5 tadi menampung aspirasi mereka.
Apa yang mereka rasakan sehingga nanti ke depan yang dikatakan oleh pimpinan tadi.
Bahwa kita akan memanggil nanti Kementerian Perhubungan.
Kita akan juga dengar sanksi itu apa dasarnya.
Sehingga ketua betul-betul bisa memediasi.
Karena kita sayangkan sekali kalau terjadi hal begini itu dampaknya terhadap masyarakat.
Ya, benar sekali.
Banyak teman, rata-rata teman tadi meyakinkan dengan adanya begini penerbangan.
Sehingga harga tiket naik.
Padahal apa yang dikatakan layar, pengurangan pengurangan penerbangan mereka itu sebenarnya bukan masalah terkait dengan sanksi ini.
Tapi memang situasinya.
Tapi dampaknya trust ini.
Nah, ini yang kita rasakan.
Kita berpikir bahwa karena Lion Air ini merupakan penerbangan milik rakyat yang banyak.
Walaupun itu swasta.
Tapi ini dimiliki oleh semua orang.
Jadi kita mendengarkan semua aspirasi dari Lion Air.
Sehingga nanti akan kita bahas dan kita juga menerda perhubungan.
Nanti akan kita bahas.
Jangan sampai ini berlanjut.
Kalau ini berlanjut, saya pikir ini betul-betul terus terang aja.
Ini sebenarnya sudah mencoreng penerbangan di Indonesia.
Apalagi adanya orang yang bebas masuk.
Seharusnya internasional tapi ke domestik.
Ini juga menjadi permasalahan.
Dan tadi juga banyak juga keluhan-keluhan oleh kawan-kawan.
Mulai dari penyakitnya delay.
Sudah itu termasuk juga masalahnya adanya pay.
Jadi niatnya Lion Air tadi curhat malah dimarahin oleh Komisi 5 begitu?
Ada yang marah, ada yang tidak.
Pak Bakri termasuk yang marah tidak tadi?
Saya sedang-sedang aja.
Oke, intinya menampung ya. Tapi.
Tapi yang menjadi saya penasaran begini, Pak.
Karena sebenarnya dalam forum ini juga.
Sebenarnya malam ini kami mengundang pihak Lion Air.
Tetapi menyatakan menolak.
Karena cukup melakukan konferensi pers saja begitu ya.
Padahal kami ingin tahu.
Nah, sekarang saya ingin tahunya dari Komisi 5.
Apa yang mereka sampaikan tadi?
Terkait dengan apa yang disebutkan tadi.
Curhatan dari pihak Lion Air ini.
Merasa tidak adil karena ada perbedaan.
Bahasa Pak Bakri tadi dengan asumsi anak tiri anak kandung begitu kan.
Mereka maksudnya membandingkan dengan siapa ini Lion Air?
Ya, mereka berpikir begini.
Sanksi mereka.
Dengan maskapai lain, Pak?
Karena mereka merasa berpikir bahwa tidak ada peringatan.
Tidak ada apa, langsung dikenakan.
Nah, sementara Kementerian Perhubungan berpikir bahwa ini hal yang fatal.
Nah, kalau kita lihat.
Maaf, saya tidak perlu sebut.
Kalau kita lihat mungkin Mas Gery nanti bisa menjelaskan.
Kalau dibandingkan beberapa penerbangan yang lain.
Mungkin ada juga yang melakukan hal itu.
Nah, ini tapinya.
Tapi mungkin tidak terlalu berdampak yang lebih besar.
Tidak menjadi sorotan.
Iya, tidak menjadi sorotan.
Tapi ini yang berdampak besar sekali adalah menyangkut keselamatan.
Ini yang menjadi titik berat sebenarnya dari Kementerian Perhubungan.
Adanya orang bisa lolos di situ.
Walaupun kita ketahui tadi.
Itu fatal bukan menurut anda?
Itu fatal dong.
Kita nggak tahu orang itu.
Kalau masuk membawa alat macam macam ataupun apa apa kan.
Jadi sanksi ini sudah pas atau dianggap?
Sanksi yang disampaikan oleh pemerintah terhadap Lion ini sebenarnya ini pembelajaran.
Bukan arti kata bahwa pemerintah untuk menutup ini airline.
Tapi pembelajaran untuk betul-betul bagaimana disiplin terhadap aturan aturan ini.
Saya pikir pemerintah sayang kok.
Karena kita ketahui dari rapat tadi itu semuanya.
Dampak terhadap Lion ini kena sanksi begini.
Sampai-sampai teman teman yang dari DPR RI semua tadi itu.
Semuanya pada menyampaikan bagaimana gejala gejala di daerah ada tiket.
Ada Lion yang mengurangi penerbangan terhadap tiket.
Yang seharusnya mereka punya uang bisa bolak balik dengan pesawat itu.
Sehingga kenaikan tiket ini mereka cuma bisa berangkat.
Fatal tadi menurut Pak Bakri.
Kalau Bang Gery melihat seperti apa?
Kesalahan dalam ground handling ini.
Kita berangkat dari situ dulu.
Kalau itu menjadi rutin, iya.
Kalau menjadi rutin.
Menjadi rutin.
Jadi kalau masih sekali.
Kita semua manusia, kita berbuat kesalahan.
Yang harusnya dilakukan adalah kita memitigasi dampak dari kesalahan tersebut untuk perbaikan ke depan.
Jadi sanksi pembekuan layanan ground handling oleh pihak Kemenhub terhadap Lion Group ini salah?
Saya rasa itu bukan menyelesaikan masalah.
Itu hanya membuang masalah.
Kalau misalnya menimbulkan efek jerah misalnya supaya lebih berhati hati lagi untuk maskapai lain juga.
karena yang kenaikan tidak hanya layan tapi juga ris
Apakah ada faktor-faktor pendukung lain dari aspek bandara, aspek peraturan yang lain?
Indonesia sekarang berada dalam posisi yang begitu maskapai ada salah, selalu yang diminta adalah hukum.
Sampai ada persepsi bahwa ini kejadian-kejadian hanya terjadi di Indonesia.
Dan sampai ada yang mengatakan itu di media.
Ini yang terjadi di Indonesia.
Di mana mana juga terjadi.
Delta Airlines di JFK di New York.
Satu pesawat salah terminal, bukan satu bus yang ditaruh salah terminal.
Apakah ada langsung ibaratnya dihukum diberi sanksi? Tidak.
Yang ada apa? Dinilai dulu, di-assess dulu.
Permasalahan di mana?
Apakah ada faktor kelalaian klien seperti apa?
Apakah ada faktor kesengajaan atau tidak.
Kalau di Indonesia sekarang adalah sepertinya regulator nggak mau pikir pusing.
Salah hukum, salah hukum, salah hukum.
Tetapi begini, masalahnya adalah saya turun di bandara tidak pakai garbarata.
Jalan dari pesawat lewat apron masuk ke gedung terminal.
Dari saya masuk gedung terminal sampai saya ke ruang pengambilan bagasi.
Apakah ada security? Saya tidak melihat satupun.
Tetap ada, seharusnya ada.
Jadi itu adalah kesalahan bandara ya.
Jadi itu adalah ketidaksiapan kalau terjadi kesalahan.
Kalau terjadi kesalahan, salah naruh orang, aset apa di lapangan yang bisa dilakukan untuk mencegat mereka?
Mencegah mereka keluar? Nggak ada.
Apakah itu tanggung jawab maskapai? Tidak, itu tanggung jawab bandara.
Seharusnya membina itu siapa? Regulator.
Jadi ya memang maskapai salah.
Maskapai salah, itu kita harus sepakat dulu ya, kita garis bawahi dulu itu ya.
Tetapi bukan cuma maskapai yang salah.
Tidak mutlak hanya maskapai yang salah. Tidak mutlak.
Bagaimana sebenarnya ground handling itu peran siapa saja? Tadi sudah sempat Anda singgung.
Tapi kita akan ulas lebih lanjut begitu ya. Kalau memang bukan hanya maskapai saja yang salah.
Lalu sanksi ini berlebihan menurut Anda begitu ya?
Saya rasa bukan berlebihan, kurang tepat.
Kurang tepat dan hanya membuang masalah. Kita akan lanjutkan nanti setelah jeda berikut, tetaplah di CNN Indonesia Prime News. Saya masih penasaran ketika Bung Geri tadi menyebutkan bahwa kesalahan ground handling dalam Lion Air ini bukan kesalahan maskapai saja.
Artinya kesalahan siapa lagi nih? Kalau tadi Anda sempat singgung bandara itu perannya di mana sih sebenarnya?
Yang tadi saya sempat bilang, kalau misalnya saya dari masuk ke bangunan terminal sampai saya ke ruang pengambilan bagasi.
Tidak ada satu security satu pun.
Kita lihat security ya, kita catat ya. Oke.
Kalau misalnya memang terjadi kesalahan menaruh penumpang di salah terminal, bagaimana itu kita bisa mencegat mereka?
Antisipasi kesalahan.
antisipasi kesalahan itu tidak ada
Kita compare kejadian yang di Soekarno Hatta dan kejadian yang di Ngurah Rai.
yang di soekarno hatta itu kejadian seperti itu
Karena mungkin karena tidak ada orang, jadi dari 26, dari hanya 26 orang bisa ada 6 orang yang tidak balik ke bus.
Kita lihat kejadian di Ngurah Rai, dari 47 orang yang tidak kembali ke bus hanya satu orang.
Karena apa? Yang di Ngurah Rai, dekat tempat penurunan penumpang di bus itu ada security.
Ada aset-aset yang bisa digunakan, diberdayakan.
Jadi begitu mereka sadar ada kesalahan, langsung tolong ini salah naruh terminal, penumpangnya digiring dulu semua.
Itu gampang melakukannya.
Jadi istilahnya mungkin apa tadi, Pak?
Sedia payung sebelum hujan. Iya.
Iya, saya pikir begitu.
Jadi yang maka saya sepakat juga Mas Geri bahwa kesalahan ini bukan hanya semata-mata terhadap airline Lion ini.
Tapi juga di situ kita perlu lihat dari Angkasa Puranya bagaimana.
Yang imigrasi pun juga.
Saya juga bingung juga ini kok kecolongan imigrasi ini.
Biasa kan sekian puluh orang datang, umpamanya dari pesawat ini ada 100 orang datang.
Ternyata yang sudah melapor itu baru 95, 5 ini ke mana?
harusnya mengejar ya
Makanya saya juga berpikir kok imigrasi diam diam aja di sini.
Ada apa di sini? Apakah mereka kecolongan juga atau bagaimana?
Nah, inilah lapisan lapisan yang begini sebenarnya harus dirapikan oleh pemerintah selaku regulator.
Sehingga operator betul-betul akan mengikuti.
Kalau tidak begini, makanya saya bilang bahwa dengan kecolongan orang satu orang itu yang bisa, maaf, kecolongan lewat terminal domestik itu sebenarnya fatal itu.
Fatal. Tidak ada bahasa yang menyatakan tidak fatal.
Soal bagaimana berat apa tidaknya saya pikir tergantung permasalahannya nanti.
Tapi yang jelas bahwa pemerintah pun juga sampai hari ini belum maksimal terhadap pengamanan pengamanan di bandara.
Bukan hanya masalah tadi itu.
Makanya saya bilang juga perlu juga pengamanan mengenai.
Security, peralatan dan segala galanya.
Nah, untuk itulah tadi makanya Lion Air merasa mereka itu kok kami ini sepertinya tidak diingatkan, tidak diapakan, langsung dikasih sanksi.
Nah, padahal mereka juga pinginnya itu ya artinya diinvestigasi dulu. Investigasi dulu.
Sehingga mereka merasa puas.
Nah, ini sebenarnya yang tidak.
Kalau menurut Komisi 5 perlu tidak itu sebenarnya harus ada investigasi?
Ya sebenarnya bagaimanapun juga harus.
Investigasi ini tujuannya bukan untuk mencalahkan satu orang, tapi mencari sebenarnya benang merahnya di mana.
Kesalahan-kesalahannya di mana dan.
Mana sehingga diperbaiki.
Nah, sekarang yang tersudutkan sekarang ini adalah Lion Air.
Padahal di situ sebenarnya banyak di situ.
Ya, dia pihak bandara sendiri bagaimana?
Dari Angkasa Pura sendiri bagaimana?
Terhadap imigrasi.
Respon setelah jatuhkan sanksi ini yang sangat reaktif maskapai Lion Air ini begitu.
Padahal ada dua kan, ada AirAsia begitu.
Apa yang Anda lihat sebenarnya soal ini?
Kalau soal topnya AirAsia dengan Lion Air lebih top Lion Air.
Karena merasa bahwa Lion Air ini sudah di mana-mana.
Terus terang aja, dengan adanya pengurangan rute yang dilakukan oleh Lion Air ini.
Kami tanya tadi itu, ini apakah dampak terhadap sanksi ini? Tidak.
Dengan ada pengurangan ini aja, Lion Air ini di mana-mana sulit.
Terutama teman-teman Indonesia Timur sekarang berpikir, wah, tiket sudah mahal.
Yang biasanya cuma 600, 700, sekarang sudah 1 juta.
Saya aja seperti saya di Jambi.
Saya kadang-kadang kalau pulang ke Jakarta tiap sore itu kadang-kadang pakai Lion Air.
Karena pesawat penuh sehingga menggunakan pesawat lain.
Kenapa? Tiketnya sudah tidak tanggung tanggung lagi.
Nah, ini yang perlu menjadi pemikiran pemerintah.
Jangan sampai keruhnya permasalahan ini dimanfaatkan oleh penerbangan-penerbangan yang mengambil kesempatan.
Ini pun juga akan tidak bagus terhadap penerbangan kita.
Ini dengan respon yang berbeda seperti ini ketika sanksi sama dijatuhkan ke dua maskapai.
Tapi kemudian maskapai Lion Air seperti terkesan kemudian terstigma, bukan terbentuk opini di masyarakat.
Lion Air melawan ini, berani sekali melawan pemerintah kemudian sebagai regulator, sebagai operator melawan regulator.
Bung Geri melihatnya seperti apa ini?
Saya rasa maskapai pun punya hak untuk memperjuangkan apa yang mereka merasa benar.
Terlepas dari apakah itu benar atau salah.
Tapi semua orang di negara ini dan semua badan usaha punya hak untuk membela.
Apa yang mereka percaya.
Nah, itulah apa yang mereka lakukan dan itulah kenapa mereka tadi ke Komisi 5.
Karena itu juga salah satu jalannya.
Jadi kalau kita melihat semua perlawanan itu sebagai nantang.
Itu juga mindset yang salah oleh kita sebagai masyarakat.
Ada petisinya bahkan.
Ya, itu menurut saya juga reaksi yang jadi gini.
Ini saya juga merasa bahwa memang Lion Air kok sepertinya kok kesorot terus.
Di kata-kata yang digunakan oleh Pak Dirjen pun juga ada tendensi untuk menyudutkan.
Karena dia bilang karena sudah berulang kali, berulang kali delay dan lain-lain.
Makanya begitu ada kesalahan kita langsung bukukan.
Tapi ingat, itu kan kejadian berulang kali mungkin di satu aspek yang ada peraturan A.
Lalu ada kejadian lagi di peraturan B, lalu di peraturan C.
Itu peraturannya, sanksinya diberikan sesuai masing-masing di peraturan.
peraturannya masing masing yang dianggap
Kalau diakumulasi, apakah ada payung hukumnya?
Kalau tidak, ya itu salah.
Jadi belum lagi masalah public perception.
Di sini memang kalau saya lihat PR besar untuk Lion Air adalah mereka tidak menggunakan PR machine mereka ketika lagi terjadi hal-hal normal atau yang bagus.
Mereka hanya digunakan ketika begitu.
Menjawab peristiwa-peristiwa seperti ini.
Jadi itu public sentiment tidak akan simpatetik terhadap mereka.
Padahal kalau misalnya banyak yang bilang, oh Lion delay terus.
Kenapa Lion disudutkan?
Jadi menurut Anda wajar ketika Lion tadi sempat menyampaikan ke Komisi 5 bahwa seperti dianaktirikan itu?
Ada perbedaan perlakuan dari regulator dalam hal ini pemerintah kepada.
Ya sekarang ya saatnya balik.
Maskapai yang OTP-nya lebih rendah apakah digembar-gemborin di media setiap kali telat?
Jadi ada benarnya.
Tapi balik lagi yang kita harus cari adalah kenapa kok jadi seperti ini.
Apa yang harus kita benahkan?
Tidak bisa kita hanya bilang, oh ini pemerintah cuma main nunjuk-nunjuk.
Pemerintah cuma apa yang memang menyudutkan lain.
Gak bisa kayak gitu juga.
Kita harus fair terhadap semua pihak.
Kita nyari apa yang salah.
Setuju Anda sanksi ini kurang tepat kalau menurut Bung Geri tadi?
Saya pikir makanya saya tidak bicara soal tepat atau tidaknya.
Tapi yang jelas pemberian ini dalam rangka untuk perbaikan.
Jangan berpikir Lion Air berpikir bahwa dengan adanya sanksi ini ada maksud-maksud tertentu.
Saya pikir tidak.
Kita akui juga bahwa tidak ada yang tidak punya salah di dunia ini.
Apalagi yang namanya manajemen yang besar ini saya pikir.
Nah, kita tahu juga bahwa Lion Air.
Sudah mendapat ISO.
Nah, ini kan tentu juga menjadi perbandingan.
Kok sudah mendapat esok masih juga begini.
Nah, saya pikir mungkin pemerintah berpikir bahwa saking seringnya mungkin delay.
Sehingga mereka simpulkan bahwa ini harus dikasih sanksi.
Nah, saya pikir Lion pun berpikir harus terbuka bahwa.
Sanksi yang diberikan oleh pemerintah dalam rangka tujuan untuk perbaikan.
Saya pikir begitu, Mas.
Kita bicara yang soal sanksi lain begitu, Bung Geri.
Ada juga sanksi tentang.
Larangan membuka rute baru selama 6 bulan ini karena dampak dari ratusan pilot yang mogok terbang pada Selasa 10 Mei.
Artinya memang ada sejumlah masalah yang menumpuk begitu di lain.
Menurut Anda seperti apa?
Apakah hukumannya itu berdasarkan kejadian?
Kejadian yang unik.
Atau berdasarkan nilai?
Saya rasa yang saya paham dari.
Maksudnya kejadian unik nilai itu seperti apa?
Kayak kejadian unik.
Tahun kemarin, pas tahun baru Cina.
Delay banyak Lion Air.
Kemarin tanggal 10.
Oke, itu dua kejadian besar dan memang sangat besar.
Tapi kalau kita dari nilai selama satu tahun.
Otp dia berapa?
Dia biarpun ada kejadian-kejadian tersebut.
Lalu bagaimana dengan maskapai yang tidak punya masalah?
Jadi di sini kita juga bisa pahami kenapa Lion merasa dia didiskriminasi.
Itu fair baru menurut anda?
Saya rasa mungkin nggak ada yang bisa komplain kalau udah kayak gitu.
Kalau kemudian dilihat bahwa.
Kembali ke soal ground handling.
Tadi sempat digarisbawahi tadi oleh Bung Geri bahwa.
Ini menarik sebenarnya ketika dalam seminggu bisa terjadi dua kesalahan begitu.
Di Bali dan juga di Ngurah Rai Bali dan juga di Soekarno Hatta.
Kalau Komisi 5 melihatnya pantauannya seperti apa sih?
Kan Komisi 5 ini mitra kerja dari Kementerian Perhubungan.
Makanya saya bilang ini kelemahan kesalahan ini jangan hanya kita tumpukan kepada airline.
Pengelola bandara kan juga ada.
Kalau menyangkut imigrasi adanya orang asing yang bebas.
Ini kan tentu menyangkut keimigrasian.
Sebenarnya hal hal ini yang harus dipikirkan.
Makanya sekarang ini semua terfokus kepada Lion Air.
Kesalahan AirAsia pun tidak terungkit sampai hari ini.
Sepertinya hilang-hilang begitu aja.
Saja. Ya, saya pikir mereka bereaksi dalam rangka untuk menuntut hak mereka.
Mereka merasa ada dianaktirikan.
Makanya tadi kami di Komisi 5 tidak mengasih rekomendasi apa-apa.
Kami hanya mendengar, menampung aspirasi mereka.
Tapi jangan salah, kita pun juga mengingatkan kepada mereka.
Dampak terhadap apa yang dilakukan mereka itu.
Mengenai delay apa saja tetap kita lakukan.
Kami bisa menyimpulkan nanti kalau setelah kami mengundang Kementerian Perhubungan.
Mendengar apa pula yang dikatakan Menteri Perhubungan. Nah, kami belum bisa menyimpulkan. Kalau kami menyimpulkan di sini seakan-akan kita berpihak pula, DPR berpihak pula ini kepada Menteri Perhubungan. salah satu pihak Nah, kami akan mencari jalan tengahnya dalam rangka perbaikan penerbangan. Walaupun tadi sempat ada yang marah-marahin juga limanya. Mungkin itu suara masyarakat sebenarnya mungkin Pak, tapi nanti kita akan lanjutkan lagi karena saya ingin melihat bagaimana Anda melihat langkah Lion Air yang menghentikan 95 rute penerbangan. Ini KPPU akan menyelidiki malah, Komite Pengawas Persaingan Usaha. Jangan-jangan ada abuse atau penyalahgunaan posisi dominan dalam sebuah bisnis begitu. Nanti kita akan urai lebih lanjut. Tetaplah di CNN Indonesia Prime News. Perkara pembekuan layanan jasa penumpang dan bagasi atau ground handling oleh
Maskapai Lion Air mendapat sorotan banyak pihak. Baru-baru ini muncul sebuah petisi dalam jaringan atau daring di situs change.org agar pemerintah jangan takut ancaman Lion Air. Petisi yang diprakarsai oleh Heri Ramdhani ini mendukung pembekuan layanan ground handling.
Yang dilakukan pemerintah dan menyemangati supaya tidak gentar atas rencana Lion Air yang akan menghentikan penerbangan di 93 rute domestik dan 2 rute internasional selama sebulan penuh. Petisi ini menyoroti bahaya lolosnya aksi terorisme maupun penyelundupan narkoba apabila kelalaian penurunan.
dpr berpihak pula ini kepada menteri perhubungan
Ketika kemudian malah melakukan perlawanan, yang asumsi perlawanannya begitu ya saya baca ya, terkait dengan menghentikan 95 rute penerbangan dengan alasan low season. Bagaimana Bung Geri? Setiap 2 minggu pertama bulan puasa itu banyak sekali penerbangan yang dibatalkan oleh maskapai-maskapai. Jadi wajar? Itu wajar. Jadi tapi ini, sebanyak itu rutenya? Ya memang rutenya lain banyak banget. Jadi kelihatannya besar, tapi apa? Memang dia rutenya banyak sekali. Dan itu bukan rute kok antar kota, itu adalah frekuensi. Frekuensi dikurangi sebanyak 93 itu tersebut. Nah, Lion ini kan sekarang sedang lagi status pembekuan. Tidak boleh mengajukan rute baru. Karena sedangkan kalau low season, lalu dia tidak terbangkan, dia kan terancam frekuensi penerbangan tersebut dicabut izinnya. Kalau masih dalam status pembekuan, apakah dia bisa menerbangkan lagi? Tidak. Makanya lebih baik dia mengajukan penundaan dan itu diperbolehkan. Tidak menyalahi aturannya ini ya? Tidak menyalahi peraturan.

Memanfaatkan kesempatan ini sehingga yang saya bilang tadi, orang seharusnya bisa beli tiket, bisa pulang pergi, akhirnya mereka cuma pergi aja. Nah, dampaknya ke masyarakat. Ada pendapat dari YLKI, Perlindungan Konsumen Indonesia, menyebut kalau kemudian ada penundaan tadi atau pembatalan penerbangan tadi, tidak tepat jika kemudian hanya mengganti, kecuali penumpangnya yang minta. Karena kalau mengganti itu kan mereka menjadi terganggu jadwal sebenarnya penerbangan atau agenda para penumpang ini, calon penumpang ini. Sehingga harus benar-benar Lion ini mengalihkan. Bagaimana Bung Geren melihat ini? Peraturan seperti apa? Tadi kan saya sudah bilang, penumpang tiketnya bisa di refund atau dipindahkan. Itu sudah sesuai dengan peraturan. Ya. Selama itu dilakukan, YLKI tidak bisa bilang Lion salah. Yang salah ada peraturannya kalau memang itu tidak, kalau mereka tidak setuju. Ya. Gitu. Jadi kembali lagi, banyak yang bilang, oh kalau gini harga akan mahal dan lain-lain. Ingat, pemerintah sendiri sudah bilang harganya terlalu murah kalau di low season. Jadi sekarang ini siapa yang salah? Oke. Ini saya bilang, kalau menurut saya ini semuanya udah pada saling menuding-menuding. Kita masyarakat sudah lihat saling tuding-menuding, kita ambil sisi siapa yang kita mau dukung, udah kita ibaratnya mau bantai yang lain. Padahal kita udah lupa mana yang benar, mana yang enggak. Gitu. Balik lagi penundaan ini selama ini tidak bermasalah di tahun-tahun sebelumnya. Hanya karena tahun ini mereka sedang dibukukan, makanya mereka mengumumkan penundaan tersebut. Ya. Dan itu kalau mereka tidak melakukan itu, lalu maskapai tambah merugi, lalu misalnya masuk ke ekuitas negatif, lalu harus ditutup. Ya. Bahaya. Berdasarkan peraturan pemerintah. Lalu bagaimana? Jadi ini kita tidak hanya bisa melihat dari satu titik. Rantainya ini panjang. Kita harus melihat rantainya tersebut. Ini lari ke mana, ini dampaknya akan ke mana, ini dampaknya ke mana. Dampaknya. Dari situ kita baru bisa ambil big picture-nya, kita baru bilang, oke, itu apakah hal yang benar atau tidak. Baik, oke. Sekarang kita lihat ini muncul juga lembaga lain yang namanya KPPU begitu, Pengawas Persaingan Usaha, akan menyelidiki penundaan rute tadi itu, Pak Bakri. Bagaimana Anda melihat ini? Jadi ini mereka KPPU pun serius menanggapi, mereka menduga ada abuse begitu atau penyalahgunaan wewenang dari posisi yang dominan. Karena sekarang ini mungkin dengan penilaian bahwa Lion cukup dominan begitu.
ini kppu akan menyelidiki malah
Untuk kepentingan orang banyak ini harus diintervensi pemerintah. Nah, saya juga berharap bahwa ini KP apa yang tadi pengawas itu pun juga kita kasih ruang untuk mereka selidiki supaya jangan sampai nanti ada hal-hal praktek-praktek yang tidak bagus. Karena kita ketahui.

Identik ya. Seperti ibaratnya kita nggak usah ngomong antar daerah, kita bicara di dalam kota aja, bus. Itu boleh. Karena apa? Mungkin banyak penyedia, tarifnya harus disesuaikan supaya tidak ada yang namanya price gouging. Jadi memeras konsumen untuk membayar harga tinggi demi keuntungan sendiri. Jadi sebenarnya equilibriumnya itu ada di mana? Kalau lagi slow season, equilibriumnya di bawah batas harga bawah. Kalau lagi di high season, equilibriumnya ada di atas batas harga atas. Jadi ini kondisinya bahwa sebenarnya batas atas dan batas bawah yang ada sekarang ini terlalu sempit. Gitu. Nah, kalau tadi kembali masa KPPU, kita juga lihat dengan
Kita harus juga lihat yang diuntungkan siapa? Kompetitornya. Berarti itu bukan aksi monopolistis. Aksi oligopolistis, price fixing mungkin. Tapi kalau monopolistis, sorry. Itu Karena Lion tidak diuntungkan, yang diuntungkan adalah maskapai lain. Karena Lion pun tidak diuntungkan dalam. Di sini malah yang diuntungkan ya apa di sini keuntungan yang lain adalah dia memotong kerugian dia, bukan mendapat keuntungan yang lebih. Dan itu bukan aksi monopolistis. Baik, baik Pak Bakri, tapi kesimpulan yang terakhir ini ya, kesimpulan yang masyarakat lihat sekarang ini begitu. Bahwa ada kesan ketika pemerintah sebagai regulator kemudian menjatuhkan sanksi, katakanlah itu ada sejumlah permasalahan begitu. Datang ke Komisi 5 mungkin sebagai sebuah langkah yang tepat. Tapi kemudian terkesan di opini publik bahwa ini adalah sebuah